Setelah dilakukan pemeriksaan lebih lanjut, pasien ternyata menderita cacar biasa.
Oh, justru pilihan Mas Gibran Iya, bukan yang.
Nah, setelah melakukan aksi kejinya di hari Minggu siang itu, yang bersangkutan melakukan percobaan bunuh diri.
Ya, diharapkan masyarakat itu langsung menghubungi pihak pemadam kebakaran ya.
Untuk meningkatkan keuangan rumah tangga.
Nah, dan pastikan juga bahwa buat warga masyarakat.
Tahun depan ya, mungkin akhir tahun depan 2024 baru mulai menurunkan tingkat suku bunga mereka.
Laris diburu pembeli, apalagi saat cuaca panas seperti sekarang. Kunci cita rasa khas es
Secara timeline yang tiap hari ada.
Orang yang tinggal di negara tropis kulitnya cenderung lebih kusam dan kering jika tidak dirawat dengan benar.
Saya tidak yakin betul keseluruhan itu seperti itu gitu loh.